Iya, tapi kan tetap aja, Umi.
Kalau mau sama anaknya harus mau juga sama kedua orang tuanya.
Pernikahan itu bukan main-main.
Ini tuh harus disetujui sama kedua belah pihak.
Karena kan urusannya langsung sama Tuhan.
Iya, Abah ngerti dan yakin.
Kalau lu berdua sudah kawin nanti.
Pasti si Rasidi sama bininya sayang sama lu.
Saya akan ganti itu semua barang-barang yang hilang.
Lam, pokoknya kasih saja duitnya sama gue.
Ntar gua yang belanja.
Karena gue yang tahu mereknya dan tokonya.
Jam segini baru pulang.
Rum tadi habis dari warungnya Bang Sulam, Bah.
Jadi perempuan itu jangan kecentilan, Rom.
Jual mahal sedikit kenapa?
Masya Allah, Abah.
Abah kok kayak gitu sih ngomongnya sama anaknya sendiri?
Bah, tadi itu Rum cuma bersilaturahmi sama emak.
Emangnya nggak boleh Rum silaturahmi?
Ya gimana pun juga kan.
Emak salah satu jemaah pengajiannya Rum.
Apa Abah mau?
Kalau Rum berhenti untuk ngajar, iya?
Eh, silaturahmi sih boleh-boleh saja.
Asal jangan kebablasan.
Iya, Rum juga masih tahu batasannya kok, Bah.
Tadi Rum cuma bersilaturahmi.
Bukannya kalau kita bersilaturahmi sama orang,
Itu akan menjadikan hidup kita berkah.
Panjang umur, iya kan?
Eh, lu nggak usah ngajarin Abah.
Sebelum lu brojol, Abah sudah kenyang makan tuh yang namanya berkah.
Rum tahu kok dan Rum juga percaya sama Abah.
Kalau percaya, ngapain lu ceramahnya Abah?
Tapi kan kita sebagai manusia harus tawasaibil hak.
Yaitu saling mengingatkan.
Kenapa sih kesannya kok Rum tuh salah terus?
Rum jadi takut deh, Bah.
Jangan-jangan semua orang pengajian Rum itu sikapnya kayak Abah.
Semuanya juga udah tahu kok dan udah ngerti kok apa yang Rum omongin.
Lo gak usah dengerin abah lo.
Umi udah tanya sama semua jemaah pengajian.
Katanya dia cocok sama cara lu mengajar. Ya.
Oh iya, Abah lupa nyampein ke lu.
Sampein apaan, Mbah?
Ini Rum, tentang perjodohan lu dengan Rahmadi.
Abah sudah setuju hubungan lu ditingkatkan yang lebih serius.
Aduh, aduh, enggak, Abah. Enggak, enggak, enggak.
Pokoknya Rum gak mau ya dijodoh-jodohin kayak gitu lagi.
Bah, zamannya Siti Nurbaya itu udah lewat.
Sekarang itu zamannya kesetaraan hak antara orang tua dan anak.
Ya masih dalam batas yang normal sih dan positif.

Lu gak boleh begitu sama abah lu.
Lu gak boleh kurang ajar membangkang sama orang tua lo.
Durhaka lo, tau gak?
Tapi yang Rum tahu sih, orang tuanya Bang Rahmadi itu nggak suka sama Rum.
Dari mana lu dapat kesimpulan seperti itu?
Tapi tadi ibunya Bang Ramadi sendiri kok yang ngomong sama Rum.
Dan menegaskan supaya Rum ngejauhin anaknya.
Makanya tadi Rum itu pergi duluan karena Rum gak enak.
Iya, tapi kan tetap aja, Umi.
Kalau mau sama anaknya harus mau juga sama kedua orang tuanya.
Pernikahan itu bukan main-main.
Ini tuh harus disetujui sama kedua belah pihak.
Karena kan urusannya langsung sama Tuhan.
Iya, Abah ngerti dan yakin.
Kalau lu berdua sudah kawin nanti.
Kita sebagai orang tua.
Cuman menginginkan tuh.
Supaya lo hidupnya lebih baik.
Kalau misalnya Rum nikah sama Bang Robi.
Terus apakah sesudah nikah Umi sama Abah bakalan sayang sama Bang Robi?
Kalau lu sampai nekat ngelakuin itu.
Dunia akhirat, Abah kagak ridhoi perkawinan lu.
Umi juga kagak demen kalau lu kawin si Robi.
Besan sama si Sulam.
Itu dia.
Umi sama Abah aja gak bisa kan?
Terima Bang Robi sebagai calon suaminya, Rum?
Kedua orang tuanya Bang Rahmadi juga gak mau.
Rum itu menjadi menantunya.
Sekarang emangnya Umi sama Abah mau?
Ngeliat Rum gak bahagia dalam pernikahan Rum.
Sekarang Rum yakin kok.
Sikap kedua orang tuanya Bang Rahmadi itu sama kayak Umi sama Abah.

Bahkan kalau apa pun yang Rum kerjain.
Itu pasti akan dinilai salah, Umi.
Makanya Rum gak mau.
Cucu gak punya.
Pagi-pagi nyanyi kayak sinden kemidi.
Lilin lemah. Gerobak siapa ini?
Eh, Ji. Gerobak Saipul.
Mana? Nggak jalan hari ini?
Jadi dia mangkir hari ini.
Sakit apaan sih?
Ya nggak tahu, Ji.
Seperti biasa, Ji.
Kalau bener, kasihan juga tuh orang.
Bergantian aja sakitnya.
Kemarin anaknya, sekarang dia.
Emang kasian sih, Ji.
Sakit tuh dari Allah.
Bisa jadi cobaan, bisa jadi bencana.
Ji.
Kalau buat Saipul sih sakit itu bencana, Ji.
Udah hidup miskin, kagak punya duit.
Hidupnya pas-pasan, gentengnya bocor.
Sakit lagi. Apes bener.
Mau ngeliatin gerobak.
Nanya lagi. Jangan ngotot gitu, Ji.
Bah, Umi bingung deh sama anak kita tuh.
Makin gede makin ngebangkang sama orang tua.
Umi nyesel deh sekolahin dia di Cairo.
Kebanyakan baca kitab kali ya, Mbak.
Gua juga nyesel.
Kalau lihat rumana gitu.
Pan kita juga yang bangga.
Seandainya dia ngetop.
Tentu levelnya kan lebih tinggi.
Bisa-bisa pengusaha muda ngelamar dia.
Nah, kalau keburu kawin sama si Robi gimana?
Masa depan si Robi apa sih, Mi?
Justru kalau dia kawin sama Rahmadi.
Karir dia akan melesat.
Umi setuju sama keputusan Abah.
Sekarang Abah pikirin nih bagaimana.
Caranya supaya dia bisa kawin sama si Ramadi.
Umi ke belakang dulu.
Mau ke mana sih, Mi?
Sampai ini perut mules.
Udah deh, sono deh lo.
Sambil mikirin ya.
Bah.
Giliran susah gua yang disuruh mikir.
Nggak fair deh lu.
Jadi Ji, maksud kedatangan kita berdua kemarin nih.
Buat nawarin diri jadi pengawal ente, Ji.
Ke mana ente pergi?
Ente mau pan?
Nih, kalau pendapat emak sih.
Ada baiknya juga tuh.
Ya, lu tuh kudu punya pengawal.
Buat ngejaga diri lu.
Kalau kejadian apa-apa nanti sama preman.
Jadi lu tuh ke mana-mana lu tuh dikawal.
Gak usah, Mak.
Sulam bisa jaga diri.
Lu mesti punya pengawal.
Lam, ini buat menjaga keselamatan lu.
Tahu nggak, banyak orang yang sirik.
Jangan sampai terjadi apa-apa sama lo.
Apa yang dibilang emak?
Bener banget tuh, Ji.
Iya, Bang Haji.
Perasaan seorang emak itu tajam.
Jadi ente harus dengerin kata-kata emak.
Kalau kagak, ente bisa kualat.
Rumah anak buah bos.
Anak anaknya gak ada yang keurus, Bos.